Restoran sama semua karyawan restoran udah tahu kalau Kang Gobang pernah dipenjara karena kasus pembunuhan. Mungkin mereka takut. Ini uangnya.

Kang Gobang itu kan senior.
Malahan lebih senior dibanding Kang Cecep sama Bos Bubun.
Kayaknya kita harus kenalan.
Maksudnya memperkenalkan diri.
Kamu tahu rumahnya di mana?
Kita tanya Bos Bubun.
Yaudah, telepon.
Saya harus cari kerja lagi.
Cari kerja di mana?
Sebentar, Kang, ada telepon.
Saya kan udah bilang.
Tahu rumah Kang Gobang?
Dia tinggal di rumah saya. Ada apa?
Kebetulan saya mau kenalan.
Mungkin nanti saya sama teman teman yang lain.
Kang Gobang mau apa enggak?
Maksudnya Kang Bubun.
Mau tanya dulu sama Kang Gobang.
Sama temen temennya yang sekarang di terminal.
Seperti kita dulu.
Mau kenalan sama Kang Gobang.

Mau ketemu di mana?
Mereka berapa orang?
Kita berdua terus ditambah tamu 6 orang.
Kurang nyaman kalau di sini.
Mending nanti saya aja yang ke sana.
Sejak keluar penjara.
Saya sudah dua kali ke terminal.
Tapi cuma sampai jembatan.
Belum pernah masuk ke terminalnya.
Kapan mau ke sana?
Hari ini juga bisa.
Saya kan nganggur juga.
Kamu kan kalau naik kendaraan umum repot.
Kalau duduk di depan aman.
Saya kasih tahu dulu ke Otang.